Kita awali dengan informasi pertama, pemerintah resmi mengambil alih hak penguasaan aset eks bantuan likuiditas Bank Indonesia milik para debitor dan obligor.
Penguasaan aset itu dilakukan untuk 49 bidang tanah yang tersebar di seluruh Indonesia.
Total luas 49 bidang tanah tersebut adalah 5,2 juta meter persegi.
Prosesi pengambil alihan dilakukan serentak dengan melakukan pemasangan plang.
Aset tersebut diambil oleh Satgas Penanganan Hak Tagih Dana Negara BLBI.
Pengambil alihan ini dilakukan secara seremonial oleh Menko Polhukam Mahfud MD dan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Turut hadir dalam acara tersebut perwakilan dari Kapolri dan Jaksa Agung.
Yang disampaikan oleh Pak Mahfud, kami nanti akan menggunakan semua kewenangan negara.
Untuk melihat apakah debitur dan obligor itu.